Selasa pagi waktu Indonesia Tengah, para kepala negara ASEAN dijadwalkan tiba di Bandara Komodo Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Para Perdana Menteri akan menghadiri pertemuan konferensi tingkat tinggi ke-42 10 dan 11 Mei 2012.
KTT ASEAN ke-42 akan diselenggarakan di Meruroh, Manggarai Barat, Labuan Bajo.
Senin petang, Wakil Perdana Menteri Kerajaan Thailand Don Pramudwinai tiba di Bandara Komodo.
Sementara Perdana Menteri Kamboja Hun Sen tiba di Labuan Bajo.
Selasa siang didampingi Ibu Negara Bun Rani.
Tak sampai satu jam kemudian, Perdana Menteri Timor Leste Taur Matan Ruak tiba di Bandara Komodo dan disambut oleh Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny Plate.